Bapak ini di sekitar sini.
Sebenarnya kamu mau apa?
Pa, kira-kira kalau Papa lihat daerah sekitar sini, Papa ingat sesuatu nggak?
apa ini di sekitar sini
Tempat ini. Aku.
Papa jangan paksain juga.
Papa tenang ya.
Pa, udah, Pa.
Ayah pulang.
Aku keluar dari
sudah lihat saja
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Mila sudah sadar.
Mobil itu meledak.
Mobil itu meledak.
Orang itu siapa?
Orang itu siapa?
Dia pasti mati.
Pa. Ibu. Ini beneran ibu kan?
Ini beneran ibu kan, Bu?
Amira lagi benar-benar peluk ibu kan, Bu?
Ini nggak mimpi kan?
Ini benar-benar ibu, nak.
Kamu tahu, Amira.
Ibu tuh sangat khawatir sekali sama kamu.
Ibu gak marah lagi sama Mira, kan?
Amira nggak butuh apa-apa kecuali maaf dari ibu.
Ibu jangan pernah usir Amira lagi ya, Bu.
Amira nggak punya siapa-siapa lagi kecuali ibu.
Ibu yang harusnya minta maaf sama kamu.
Ibu yang sudah ngusir kamu, Amira.
Kesempatan ya diem-diem.
Bapak itu nggak boleh ya kabur ke mana-mana.
bapak itu gak boleh ya kabur kemana mana

Rani Prawita kamu.

Orang jahat, tangkap Pak. Dia sudah mencelakakan suami saya.
Barusan mau memukul anak saya.
Lepasin, lepasin, dia bohong.
Diam, lepasin, lepasin. Jangan, jangan.
Jangan, jangan, jangan. Jangan dilepaskan.
Orang ini harus dibawa ke kantor polisi.
Bawa, Pak. Bawa sekarang.
Wah, Papa ini bagaimana sih?
Orang ini orang jahat, orang yang sudah melukai Papa.
Barusan dia mau kabur dan memukul Mesya dengan tongkatnya, Pak.
Iya benar, Pak. Lebih baik bawa ke kantor polisi aja lah.
Siapa yang mau memukul anak ini?
Saya yang didorong sampai saya jatuh.
Lagi kurang ajar kamu.
Lebih baik Papa.
Ini orang jahat, Pa.
Udah lah, Mah.
Urusan sama polisi kan bisa ditunda. Papa juga baru pulang.
Gak usah bikin keributan dulu deh, Ma.
Apaan sih kalian ini?
Baru datang bicara seperti itu.
Oke, kalau nggak ada yang mau lapor ke polisi, biar saya yang lapor.
Kak Lena, jangan, Kak.
Dengan kantor polisi.
Pak, saya ini mau
Jangan sok tahu kamu.
Nanti semua saya yang urus.
Setelah Amira itu sembuh.
Itu kalau Amira sembuh. Kalau Amira mati.
Gimana rasanya setelah kamu membunuh Iksan?
Dan sekarang sebagai balasannya, kamu yang membunuh Amira.
Kenapa kamu seakan-akan senang sekali kalau Amira mati gara-gara saya?
Mana mungkin aku senang kalau Amira mati karena kamu.
Aku cuma bertanya.
Bagaimana rasanya setelah kamu membunuh dua orang dengan tangan dingin kamu?
Apa kamu masih merasa hidup tenang?